Formula E sirkuitnya dalam waktu dekat akan selesai insya Allah ya.
Memang formula ini kan tidak bisa dilakukan.
Ini kan bekerja sama ya.
Luar, ini kan event internasional.
Jadi semuanya sudah direncanakan.
Dengan aturan ketentuan.
Insya Allah nanti semuanya.
Persiapkan sebaik mungkin.
Nanti ada Japro Disorda yang mempersiapkan.
Kita tunda saja. Insya Allah sampai hari ini.
Jadwalnya tetap di
Juni ya, sampai hari ini.